Sejumlah warga di Kabupaten Lingga, Kepulauan Riau berdatangan di masjid.
Untuk menghadiri acara makan bersama menyambut bulan suci Ramadan Senin siang.
Aneka lauk pauk diletakkan di sebuah talam dan ditutup dengan kain warna-warni.
Menurut warga setempat, makanan yang dibawa dari rumah masing-masing ini mengandung makna kebersamaan.
Acara yang disebut Haul Jamak ini baru dilaksanakan kembali tahun ini.
Setelah 2 tahun tak digelar karena pembatasan pandemi.

Pemerintah Desa Jurang, Kecamatan Gebog, Kabupaten Kudus dilaksanakan di Aula.

Atau ingin menjadi lebih baik saat bulan suci Ramadan.
Momen-momen Ramadan itu nanti tahun ini kita manfaatkan untuk menghapus tato.
Ramadan harus bersih.
Program hapus tato ini diikuti 160 orang dengan usia tertua 66 tahun.
Warga hanya memberikan uang sukarela untuk menghapus tato mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.